Puluhan kendaraan terjaring razia pajak kendaraan bermotor yang digelar Satwil Lantas Jakarta Selatan.
Bersama Badan Pajak dan Retribusi Daerah di kawasan Kalibata, Jakarta Selatan pada Rabu pagi.
Selain untuk mendisiplinkan pengendara, razia digelar juga untuk mengejar target pajak.
Petugas Satwilantas Jakarta Selatan bersama Badan Pajak dan Retribusi Daerah Rabu pagi menggelar razia pajak kendaraan bermotor.
Dalam razia ini, petugas memberi sanksi tilang terhadap sejumlah pengendara yang belum membayar pajak kendaraan bermotornya.
Adapun pengendara yang belum melakukan pengesahan pajak tahunan kendaraannya bisa langsung mengurusnya di mobil Samsat keliling di lokasi.
Petugas memastikan seluruh proses pengurusan pajak kendaraan saat ini mudah untuk dilakukan.
Untuk sasaran ataupun target operasi yaitu salah satunya yaitu STNK yang tidak dilakukan pengesahan.
Saat ini masih proses kita melaksanakan.
Kurang lebih sudah setengah jam untuk kendaraan yang belum dilakukan pengesahan, kurang lebih baru kita temukan 10 kendaraan.
Hingga 9 Desember 2019, penerimaan pajak kendaraan bermotor telah mencapai 94% dari potensi yang ada.
Sementara untuk biaya balik nama atau BBN baru mencapai 90%.
Kendaraan yang belum daftar ulang di DKI Jakarta itu lumayan banyak, luar biasa.
Ada 5,1 juta dengan potensi 2 triliun 100 miliar.
Nah, ini.
Luar biasa angka ini.
Jadi kami upaya terus untuk melakukan mengejar angka itu.
Mengejar untuk supaya mereka menghimbau juga untuk mereka supaya membayar pajak kendaraan bermotornya.
Tapi tetap didominasi oleh kendaraan roda 2.
Itu hampir sebesar kurang lebih 70% kendaraan roda 2.
Selebihnya kendaraan roda 4 dan selebihnya.
Selain melakukan razia pajak kendaraan, petugas juga akan melakukan penagihan pajak dari pintu ke pintu, terutama untuk mobil mewah.
Badru Zamal, Jakarta.